Suaminya Adriana dan bukan papinya.
Bisa bahaya kalau mama tahu suaminya Adriana itu juga papinya Reva.
Pak, sepi amat kayak di kuburan.
Oh, masih, masih, mah.
Aduh, sorry banget ya Mama jadi nunggu.
Sampai ketemu Adriana lagi.
Udah gini deh, Papa akan ganti waktu nunggu Mama itu dengan dinner.
Dinner? Bener ya, Pa?
Ya udah kalau gitu mama masuk dulu.
Papa tuh harus tanggung jawab.
Walaupun mama di AC, nunggu di mobil.
Tapi namanya juga di parkiran.
Mama bisa kisut tau pa.
Aduh, Mama jangan kisut.
Dong.
Tapi walaupun kisut, Papa tetap sayang kok sama Mama.
Yaudah, Mama masuk dulu ya, Pa.
Aduh, harus buru-buru.
Mama ketemu sama Adriana dan suaminya di parkiran.
Berarti mereka sudah menuju ke tempat janjian dong.
Semoga saja aku bisa lebih cepat nyampe di sana.
Pak, sekarang gas, Pak.
Selamat siang, Bu.
Selamat siang, Mbak.
Mbak, ini bener kan kantornya Pak B Iskandar?
Iya, benar sekali.
Ah, cocok. Saya bisa ketemu sama Pak B Iskandar?

Iya.
Eh, Pak, kalau Pak B itu makan siang cepet apa lama?
Pak B kalau makan siang 2 jaman, Bu, bisa lebih.
Itu makan siang apa masak dia?
Ini mah buang waktu namanya.
Tapi ya udah kadung sampai di sini.
Apa ditunggu aja ya?
Gak?
Cuman kerjaan di kantor gimana ya?
Ah, ya udah gini, Mbak.
Saya tunggu aja deh.
Kayaknya itu ada bangku kosong, saya tungguin di situ aja boleh?
Tante ngapain di sini? Ada urusan?
Tante ke sini tuh mau ketemu papinya kamu, Reva.
Pengen ngomongin itu loh, ajang Miss cocok gitu.
Aduh, gawat banget nih.
Gimana kalau Tante Marisa sampai ketemu sama papi?
Ya, tapi sayangnya hari ini tante kurang beruntung.
Soalnya papi kamu udah keburu keluar makan siang.
Tante kurang beruntung kamu senyum senyum senyum senyum.
Tapi gak apa-apa, senyuman kamu ini membuat ide cemerlang.
Hah, gimana kalau kamu telpon papi kamu?
Tanyain, "Papi, papi lagi makan siang di mana?" Gitu.
Kayaknya nggak mungkin ya, Tante. Soalnya kan aku juga nggak tahu tadi papi perginya udah lama atau belum.
Aku juga gak tahu papi perginya ke mana sama siapa ya kan, Tante?
Pasti papi gak marah.
Beneran deh, telepon deh.
Aduh, gimana nih jawabnya?
Tante tahu nih, muka-muka kayak gini nih biasanya muka-muka anak sekolah nggak punya pulsa nih.
Nih, pakai handphone tante.
Gak apa. Ada kok tante pulsanya.
Ada pulsa? Ya udah telepon dong.
Nomornya nggak aktif, Tante.
Aduh, sayang banget ya, Tante.
Papa kamu kayaknya makannya di Goa deh.
Ya udah deh, berarti hari ini tante belum rezeki ketemu sama papi kamu.
Ya udah, eh gini aja.
Tante juga lapar nih. Kamu lapar gak?
Kita makan aja yuk, kita makan bareng.
Kita makan berdua sambil ngobrol.
Boleh banget sih, Tante.
Cocok. Kamu tahu dong restoran yang gak terlalu jauh dari kantor papi kamu.
Terus tempatnya enak, makanannya enak. Jadi kita bisa ngobrolnya enak ntar.
Tahu kok, Tante.
Kalau gue terusin, ini masuk ke muka lo.
Lo tadi kecolongan. Lo harus lihat pancingan lawan, lo harus antisipasi.
Bagus, Lek. Lo udah banyak kemajuan.
Makasih, Bang. Ini semua berkat Abang. Terima kasih.
Tapi ingat, lo tetap harus kerja keras, rajin untuk belajar bela diri.
Karena ini semua belum apa-apa. Ini baru setengahnya dari ilmu bela diri gue.
Dan gue mau warisin semuanya buat lo.
Oke semuanya, udah siap latihan?
Lu berhasil lolos dari anak spider.
Gue gak apa-apa. Anak-anak Spider itu gak ada apa-apanya buat gue.
lo taruh aku jer
tebareng deh aku brbl
Ah!
Aku
duh duh duh duh
Wah.
Wah.
duh duh duh
Lepas.
Aduh.
duh duh duh
Mereka nggak bisa ngajar gue. Gue udah bisa.
Meloloskan diri kok. Kalian tenang aja.
Tapi emang harus gue akuin lah.
Lo emang canggih.
Black Cobra emang canggih.
Gue harus kuasai anak Black Cobra.
Semua anak buah Black Cobra.
Harus gue bikin takluk sama gue.
Brother, wah lo ke mana aja sih lu?
Emosi nih, ayam jadi kangen.
Ketemu juga baru-baru kemarin.
Lu bahasa Inggris udah makin jago aja.
Cuma kebetulan, Mon, ya.
Paling lihat dari film atau sinetron.
Kangen-kangenannya nanti aja deh.
Aku mau ngomong serius sama Mondi.
Jawab kenapa lo diem doang lagi?
Lo gak tahu apa?
Raya tuh kasihan banget.
Lo tuh jahat banget sama Raya.
Terus tahu tiap hari.
Eh, taruh, taruh.
Kamu jangan gitu dong, Beb.
Kamu gak boleh neken Mondi kayak gitu.
Kamu harus nanya pelan-pelan.
Biarin Mondi ngasih kejelasan sendiri.
Lo semua tahu kan?
Gue terpaksa, Mel.
Dan jujur aja ya.
Masalah yang lagi gue hadapin sekarang ini.
Masalah ini yang harus bikin gue.
Itu keputusan yang paling berat dalam hidup gue.